Ketua DPP Partai Nasdem Taufik Basari menantang aparat penegak hukum untuk mengusut dugaan hasil korupsi BTS 4G Bakti Kementerian Informasi yang mengalir ke partai politik.
Taufik dengan tegas mengatakan isu ini harus segera diusut secara profesional mengikuti arahan Ketua Umum partainya Surya Paloh.
Taufik Basari merespon isu dugaan hasil korupsi BTS 4G Bakti Kementerian Informasi atau Kemkominfo masuk ke tiga parpol.
Ia mengatakan aparat penegak hukum tidak boleh tebang pilih dalam mengusut dugaan tersebut.
Hal itu disampaikan terkait pernyataan Menteri Koordinator Bidang Politik, Hukum, dan Keamanan Mahfud MD yang menganggap isu adanya aliran dana kasus korupsi tersebut ke partai politik sekedar gosip politik.
Menurutnya hal ini upaya agar moralitas penegak hukum di Indonesia bisa berjalan.
Ia berharap agar penegak hukum tidak menjadi alat kekuasaan.
Agar semua pihak diperiksa, ya, secara akuntabel, secara profesional.
Sehingga moralitas penegakan hukum bisa berjalan.
Karena kita tidak berharap penegakan hukum ini didasarkan pada kepentingan politis ya, ataupun menjadi alat kekuasaan.
Hukum harus tetap menjadi hukum.
Dia tidak boleh menjadi kendaraan bagi alat politik.
Nah, ini yang kita harapkan Kejaksaan Agung bisa melakukan seperti itu. Ya.